Media Belgia merilis hasil identifikasi pelaku bom bunuh diri di Bandara Udara Brussels di Belgia.
Tiga ledakan di dua lokasi menewaskan sedikitnya 30 orang dan melukai 230 orang.
RTBF mengutip sumber kepolisian yang menyatakan pelaku kejadian tersebut adalah dua bersaudara bernama Khalid dan Brahmin El Brakowi.
Keduanya terlihat dalam video CCTV memakai pakaian hitam dan membawa koper.
Media Belgia itu mengatakan keduanya sudah diketahui polisi terlibat dalam kasus kejahatan terencana, bukan terorisme.